Mana si Kemod?
Dia bukan anak buah saya.
Dia ada di mana?
Bukan urusan saya.
Kita semua tahu di terminal dia berkhianat.
Terus dia gabung ke sini.
Cuma pernah dia punya kemauan sendiri.
Antara saya dan dia nggak pernah ada kesepakatan apa-apa.
Dia mau megang terminal, tapi bukan di bawah saya.
Saya nggak tahu nomor Kang Mus.
Jaga suami kamu.
Di sini ada Kang Idris.
Mau ketemu Kang Mus.
Ada Kang Idris di pasar, mau ketemu Akang.
Selamat siang semua.
Saya absen dulu.
Bagus, semua hadir.
Akang di Jakarta megang.
Daerah apa? Maksudnya?
Pasar atau kalau Kang.
Enggak. Saya di Jakarta cuma jualan gorengan.
Kita masih dalam program pengembangan anggota.
Masa dalam upaya rekrutmen anggota baru.
Tidak cukup kalau cuma nambah satu.
Saya mau ngobrol berdua sama Kang Idris.
Kapan Akang sampai dari Garut?
Makam Kang Bahar sudah saya bersihkan.
Rumput-rumput liar yang tumbuh sudah saya cabut.
Daun-daun kering yang jatuh sudah saya pungut.
Terima kasih, Kang.
Nggak perlu berterima kasih.
Saya ke sana bukan atas permintaan kamu.
Semua yang saya lakukan, semua atas keinginan saya.
Sebagai penghormatan saya kepada Kang Bahar.
Tadi saya ke terminal.
Tidak ada satupun bekas anak buah kamu.
Di jalan pun gak ada siapa-siapa.
Anda mengenal perempuan ini?
Dia yang ngasih kerjaan sama saya buat nagih hutang ke yang laki-laki.
Ini foto diambil kemarin.
Sepertinya urusan hutang piutang di antara mereka sudah beres.
Atau mungkin sebetulnya di antara mereka tidak ada urusan hutang.
Maksudnya bagaimana, Pak?
Sandiwara untuk tujuan tertentu.
Otak di belakang semua ini.
Dia bukan anak buah saya.
Dia ada di mana?
Bukan urusan saya.
Kita semua tahu.
Di terminal dia berkhianat.
Terus dia gabung ke sini.
Dia punya kemauan sendiri.
Antara saya dan dia nggak pernah ada kesepakatan apa-apa.
Dia mau megang terminal.
Tapi bukan di bawah saya.
Dia di mana?
Dia ke mana?
Dia melakukan apa?
Semua bukan urusan saya, bukan tanggung jawab saya.
Kamu bukannya sudah pensiun?
Kita masih akan melakukan penyelidikan untuk menuntaskan kasus ini.
bos kok gak takut
karena saya bukan cemen
kalau saya mah takut bos
Karena kamu teh.
Siapa saja yang sudah jadi korban.
Tapi semua masih selamat kan?
Kamu mau nunggu apa?
Nunggu sampai ada istri yang kehilangan suaminya.
Nunggu sampai ada anak yang kehilangan bapaknya.
nunggu sampai ada anak yang kehilangan bapaknya
Tapi saya udah nggak di bisnis ini lagi, Kang.

Semuanya masih keluarga kamu kan?
Kamu bisa mencegah perang.
Mencegah jatuhnya korban.
Ini bukan perintah.
Saya cuma mengingatkan.
Sebelum kamu nanti menyesal.
Karena kamu akan kehilangan keluarga kamu.
Karena kamu tidak bisa berbuat apa-apa.
Masih akan ada di sini sebagai hantu buat kamu.
karena kamu tidak bisa berbuat apa apa
karena kamu tidak bisa berbuat apa apa

Thank you.
kalau mau panen panen
Mau makan siang?
Kalau akang berdua mau nyopet.
Asal jangan saya yang dicopet.
Saya mau, tapi teman saya lagi nggak ada.
Kita berdua aja.
Maksudnya nggak ada teman saya buat gantiin saya di sini.
Kalau udah ada yang gantiin, nanti nyusul ya.
Di mana di warung biasa.
Akang berdua copet bukan?
Terus memangnya kenapa kalau copet?
Ajak-ajak atulah.
Duduk di sini.